Gue pegel-pegel banget. Nih, gue bawa minuman nih. Wes, Seger nih minuman. Seger otak lu. Thank you, Paman. Ah, seratnya langsung hilang ya. Enaknya. Guys, thanks ya. Udah anterin gue ke bengkel, terus ke tempat cuci mobil. Makasih banget ya.
Nyari kafe baru. Aduh. Hati banget gua. Halo, Rin. Lo dapet info soal Michelle? Oh, jadi dia kerja part time di Mesmerize Cafe. Oh ya, oke.
Buat jadi tempat tongkrongan kita. Seriusan? Set, cepet amat. Loh, perasaan gue belum ngasih saran. Iya. Udah lo pada ikut gue aja, yuk. Yuk, ayo bro. Bener kan? Iya. Yuk. Bukan lu yang nyari. Lu bener-bener ya. Woi! Bang, gak apa-apa.

Gue bukan monyet. Iya bukan, maksud gue nanti gue kalau jatuh napa-napa gimana? Nanti gue cedera.
Gimana? Tuh tinggi. Kecapnya udah. Tuh kan. Kok gue gara-gara lu? Lu bentak-bentak nangis kan adanya. Adek.
Maafin ya, maafin ya. Maaf ya, ini biar kakak ngambilin ya. Banget botol kecap. Eh, lu yakin? Aja. Eh iya, lu pakai rok.
Adik, adik, adik, adik situ dulu ya. Biar kakak aja nganterin ya. Nih, botol kecap emang gitu deh orangnya, nyebelin.
Sebentar ya. Nah, yuk cepetan. Lu ngapain gini, berdiri lah. Eh, ini botol kecap lu kalau jongkok itu malah makin jauh sama tuh balon.
Berdiri kek, manjat kek, apa kek? Nah ini nih, kurang cerdas. Gue justru bantuin.
Pakai rok, masa lu mau pakai rok manjat-manjat?
Ya makanya gue suruh lu. Apa nanti nggak jatuh?
Ya makanya ini gue bantuin.
Jadi lu tinggal naik sini, naik sini.
Bah, lu kan tinggi.
Ya udah cepetan, gak usah liat.
Gak usah ngegas kerupuk kulit.
ih siapa juga mau melihat
Bintitan matanya.
Cepetan nih, semutnya banyak.
Ya ini geser dong kakinya, masa kayak gitu.
Gak usah ngintip, tutup mata.
Takut banget nih.
Aduh, aduh, aduh.
Balonnya.
Lu lagi ngapain dilepas sih?
Tuh malah adiknya tau gak?
Aduh, balonnya ke mana lagi?
Maafin kakak ya.
Kakak gak bermaksud, itu si botol kecap.
Dek, maafin kerupuk kulitnya.
Memang suka gitu.
Atau sopan santun minta maaf deket-deket dong.
Maafin kerupuk kulit ya.
Gara-gara dia nih.
Balon kamu jadi terbang lagi.
Gara-gara lu tau gak?
Ya gimana, kaki gue tadi kegigit semut merah itu.
Oh, ya udah biar kakak beliin lagi ya.
Tapi effort ribet.
Kalau ada yang simple, kenapa harus milih yang ribet?
Gak pernah menghargai effort seseorang, tau gak?
Lu ngomel, makanya gue jadi botol kecap.
Gara-gara lihat balon helium.
Gue jadi keinget kejadian waktu gue sama kerupuk kulit.
Mau nolongin anak kecil yang balonnya lepas.
Soalnya buru-buru motong jalan.
Bang, saya mau beli balonnya ya.
Bentar deh ya.
Buat abang aja.
Makasih deh ya.
Semoga anaknya cepat sembuh ya.
Ngapain juga ya gue beli balon sebanyak ini?
Ini banyak banget.
Mau dikasih ke anak kecil nggak mungkin, ini udah malam.
Apa ya?
Buat apa nih?